cendol ya cendol ini udah lembek lembek nih kayak cendol nih

Bantuin usaha ayah kamu. Gini loh.
Hari ini aku ada undangan pertemuan.
Banget itu loh, Ta.
Nanti banyak banget orang penting yang datang. Kamu katanya mau
Jadi pengusaha sukses.
Teori doang, nggak ada hasilnya. Kamu
Kita. Mau ya? Kayaknya kali ini Sakti bener.
Deh. Mungkin aku emang bisa.
Manfaatin kesempatan ini untuk cari klien baru untuk perusahaan.
Udah. Kalau gitu, silakan Tuan Putri. Kau beneran kan nggak mau bunga ini? Nggak. Ya udah. Yuk. Ingatkah engkau kepada embun pagi bersama.
Pak, karena saya tidak bisa menemani.
Seperti ini. Saya terpaksa resign. Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Keluar dan mencari pekerjaan di tempat lain.
Apa-apa ya. Saya tahu anak kamu tiga, masih kecil-kecil lagi, ya kan? Iya. Ini undangan, Pak. Cuma ini yang bisa saya
Semacam businessman gathering. Kebetulan sekretaris.
kamu minta izin sama bapak mau jadi orang biasa
Mendapatkan klien baru dalam pertemuan ini, Pak. Ya. Terima kasih, terima kasih. Saya pamit dulu, Pak. Saya harus kembali ke kantor. Iya. Terima kasih, Pak. Ya. Usaha ini aku bangun dari awal. 20 tahun kerja keras. Rasanya
Seperti mimpi kalau aku harus kehilangan semua ini. Kehilangan 20 tahun hasil keringat.
Aku harus datang ke tempat pertemuan.
Kita makan dulu yuk. Gak usah basa-basi deh. Ingat ya, aku ini ikut kamu hanya untuk kepentingan bisnis, bukan yang lainnya. Tak, justru yang namanya
Bisnis itu mesti banyak basa.
Basi, Ta. Coba deh kamu perhatiin deh, ya.
Yang namanya pengusaha kalau ketemuan atau meeting. Kamu senang dong? Kamu senang mempermainkan aku, kamu senang lihat aku sedih, aku hancur, aku menderita.
baik kamu minta dihukum ya
Bagian dari kesenangan kamu. Iya, kayak gitu maksud kamu dong. Kamu jangan salah paham dong.
Tadi ngomongnya gitu. Coba deh kamu ingat-ingat. Emangnya
Aku pernah apa bikin kamu sedih, bikin kamu hancur. Ayah kamu kesandung karena emang dia terlalu.
Berani gambling dalam usaha, Tan. Lagian.
Emangnya hobi aku ngirimin kamu.
Kamu hadiah bikin kamu sedih ya?
Seneng, Tak? Gak usah sok baik deh. Gak usah sok ramah. Aku bukannya
sebelumnya aku mau ngucapin selamat datang ke dalam dunia bisnis buat kamu
Ini udah lembek-lembek nih.
Cendol nih. Begitu kalau sama orang tua sopan dikit kenapa?
Satria udah pulang belum ya? Sat? Satria? Nggak ada di kamarnya. Satria kok belum pulang ya? Ke mana ya? Aduh, aku tunggu dulu deh. Masa sih dia nggak pulang-pulang? Bos mau ke mana?
Urusan lo apa? Tapi Bapak kan nggak ngizinin bos.
Keluar, Bos. Jangan banyak ngomong lo. Banyak ngomong.
Tapi takutnya ntar Agung dimarahin sama bapak, Bos.
Hei, hei, hei, hei, Satria, hah? Satria? Hah? Eh, mau ke mana kamu? Mau ke mana? Ada urusan, Pak.
Sebentar. Pegang dia. Apa sih? Pegang, pegang dia. Pegang, pegang. Hadapkan saya. Hadapkan saya, Agung. Hadapkan saya. Satria! Satria, dengar. Kamu ini nggak sadar-sadar ya? Hah? Kamu minta izin sama Papa mau jadi orang biasa. Oke, Papa.
Izinkan kamu jadi orang biasa, tapi nggak boleh semena-mena, nggak boleh.
Suka-suka kamu. Nggak pulang-pulang. Itu namanya keterlaluan. Mau kamu ini apa sih?
Bikin Papa marah terus. Lama-lama Papa bisa mati berdiri. Baik, kamu minta dihukum ya? Baik, kamu
Hukum. Kamu nggak boleh keluar dari rumah ini.
Barang sedetik pun kamu harus ada di kamar kamu. Agung, masukkan dia. Jangan, Pak, jangan, Pak, jangan, Pak. Nggak bisa. Aku janji, Pak. Aku pulang, Pak. Aku janji, Pak. Masuk! Agung, ambil kuncinya. Satria masuk. Agung, Satria, Agung, Satria. Sini kuncinya. Sini.
Ingatkah engkau kepada
Sebelumnya aku
Mau ngucapin selamat datang ke dalam dunia bisnis buat kamu.
kamu kok gak bilang sama aku sih kamu bawa aku kesini
Kamu kok nggak bilang sama aku sih kamu membawa aku ke sini?
Ini kan perkumpulan pengusaha ibu kota.
Aku nggak siap sama sekali loh.
Kamu lihat dong.
Kamu serius mau terjun bisnis kan, Ta?
Ini peluang kamu, Ta, untuk bangun relasi.
Tapi lihat aja pakaian aku sekarang.
aku bener bener gak siap sakti
Siap, Sakti.
Mereka semua orangnya asik kok.
Kamu lihat yang itu, yang baru turun tangga itu.
Itu Pak Darmawan.
Dia konglomerat berat.
Aku dengar dalam waktu dekat ini dia bakalan bangun.
Mall-mall di beberapa puluh kabupaten di Indonesia.
Ini tender besar, Ta.
Ini peluang kita.
nanti kau kalahin sama dia ya
Ini dia pengusaha muda kita yang berbakat.
Apa kabar, Sakti?
Kabar baik, Pak Darmawan.
Terus terang, Pak, saya masih harus banyak belajar dari Bapak.
Kapan saja kamu ada waktu.
Siap, Pak. Terima kasih banyak.
Oh ya, by the way, kenalkan, Pak. Singan.
Cukup.
Sabar, Pak.
Saya.
Gak mungkin kamu.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.